5 hari jelang Hari Raya Idul Fitri, situasi arus lalu lintas di dalam gerbang tol Palimanan terpantau ramai lancar.
Hingga Selasa siang ini ada 2.541 jumlah kendaraan yang melintas, baik kendaraan kecil maupun kendaraan besar.
Selama arus mudik dan arus balik Idul Fitri 2017 ini,
Kepadatan kendaraan yang melintas di sepanjang tol Palimanan diprediksi naik 15 hingga 20% dibandingkan hari biasanya.
Untuk mengantisipasi kemacetan parah, akan ada penambahan exit tol Palimanan, yaitu Ciledug.
Guna memperlancar arus kendaraan yang menuju ke Cirebon.
Selain itu, pihak Lintas Marga Sedaya sebagai penyelenggara tol akan menambah loket pembayaran manual di gerbang tol Palimanan.
Produser lapangan CNN Indonesia, Marsha Anastasia di gerbang tol Palimanan.
Diprediksi akan terjadi peningkatan arus kendaraan, namun saya lihat di belakang Anda nampaknya belum terlalu padat.
Begitu, bagaimana kondisi lalu lintas di Tol Palimanan saat ini?
Ya, betul sekali, Anissa.
5 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, pantauan arus lalu lintas di sepanjang jalan tol Palimanan.
Ini masih terpantau ramai lancar, saya belum melihat adanya kemacetan sama sekali.
Anda bisa melihat di belakang saya di gerbang tol Palimanan ini masih terpantau.
Sangat lancar dan belum ada antrian kendaraan sama sekali.
Namun berdasarkan data dari Sentra Komunikasi Palikanci, bahwa data terupdate saat ini sudah ada 2.541 kendaraan yang melewati jalan gerbang tol Palimanan 3.
Dan ini ada peningkatan dari data yang saya dapatkan semalam yang mencapai 2.395 kendaraan.
Dan ini memang nantinya akan diprediksi.
Terus meningkat karena memang untuk arus puncak, maksud saya arus mudik yang ada di Jalan Tol Palimanan ini akan jatuh pada tanggal 23 malam hingga 24 pagi atau sekitar 2 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan hari ini dan hal tersebut juga terdapat dari data yang saya dapatkan dari PT Lintas Marga Sedaya yang memang diprediksikan juga akan ada peningkatan jumlah kendaraan yang melewati.
Jalan tol Palimanan ini yang sebelumnya pada tahun lalu, tahun 2016, terdapat total sebanyak 1.030.000 kendaraan yang melewati jalan tol Palimanan ini.

dan ini juga akan terdapat dari data dari jalan tol palimanan ini yang sebelumnya pada tahun lalu tahun dua ribu enam belas terdapat total sebanyak satu tiga puluh kendaraan yang melewati jalan tol palimanan ini

Jika nantinya di Kota Cirebon masih terjadi kemacetan, kendaraan nantinya akan dialihkan melalui jalur selatan ke arah Kuningan. Begitu, Anissa. Baik, terima kasih Marsha Anastasia atas laporan Anda langsung dari Gerbang Tol Palimanan. Selamat melanjutkan tugas.